Ciliwung masih menjadi andalan.
Setidaknya inilah yang dirasakan warga Bantaran Ciliwung di Kelurahan Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Salah satu yang terpenting yang bisa dimanfaatkan dari Ciliwung adalah air.
Bahkan air Ciliwung dapat mendukung kebun-kebun warga RT 3 RW 2 yang ditanami tanaman kebutuhan sehari-hari.
Zainal Abidin adalah satu dari segelintir orang yang bergantung pada Ciliwung.
Dengan air Ciliwung, tidak ada musim kemarau untuk kebunnya.
Bagi Zainal, Ciliwung itu penyambung hidup.
Tidak hanya hidup, Ciliwung juga menopang ekonomi keluarga di bantaran Ciliwung.
Tanaman singkong, pepaya, pisang, ubi, kenikir, nangka, sukun, cabai, sereh, pete Cina, dan sebagainya adalah hasil kebun dan hasil kebaikan Ciliwung.
Hubungannya adalah pertama saya ngambil air dari Ciliwung untuk menyiram kebun-kebun yang saya tanamin ini.
Saya ini Ciliwung ini sangat-sangat penting. Setiap tahun rutin kita panennya.
Apalagi pada waktu menjelang puasa itu kita udah nanam timun suri, sekarang kita nggak tanam ya.
Terus ini kebutuhan kadang-kadang ibu-ibu yang perlu konsumsi kayak daun singkong, Pak RT, saya minta daun singkong, ambil.
Pak RT saya minta serehnya, ambil.
PRT saya pengen nyayur asem tuh, Bu, minta pohon petai Cinanya silakan ambil.
Harapan saya dan
Harapan seluruh masyarakat di kita ini, pengen Ciliwung itu bersih.
Kalau bisa sih balik ke zaman dulu, kalau bisa. Kalau tidak bisa ya.
Dulu ini ke Ciliwung ini airnya sangat-sangat bersih.
Bahkan kalau di musim panas kan suka mata-mata air itu kering, ibu-ibu ini suka ngambil air dari kali.
Dijernihin tuh, dia pasti diendapin, nanti dibuat masak.
Sayangnya tidak semua orang di bantaran Ciliwung berpandangan sama dengan Zainal.
Dari kacamata ilmu sosiologi, ketidakpedulian warga lain terhadap Ciliwung adalah karena ketidakjelian warga mengambil manfaat dari Ciliwung.
Kalau sekarang mereka tidak mau memelihara sungai karena sungai yang dipelihara itu tidak memberikan keuntungan apa pun kepada mereka.
Bahwa bahkan kalau mereka merusaknya, mereka akan lebih untung.
Contoh misalnya, daripada saya buang sampah susah-susah, saya buang aja di sungai.
Jadi yang seperti itu.
Jadi tindakannya adalah.
Tindakan memanfaatkan sungai dengan merusak sungai.
Tetapi kalau sungai itu ternyata bisa memberikan rejeki yang lain kepada mereka, mereka pasti akan memelihara sungainya.
Selain Zainal, Yuliandi juga punya hubungan erat dengan Ciliwung.
Bersama komunitas Ciliwung Kedung Sahong, Yuliandi bahkan berkomitmen menjaga Ciliwung.
Hidup di bantaran Ciliwung sejak balita, pria yang akrab disapa Iyul ini mengandalkan biota Ciliwung untuk menopang keluarga.
Sejak berhenti bekerja sebagai cleaning service di sebuah gedung di Jakarta Selatan, Iyul turun ke sungai mencari ikan.
Dengan nyali tinggi, Iyul berenang menyeberang Sungai Ciliwung untuk menjangkau rakit.
Hampir setiap hari, Iul melempar jala berkali-kali dari rakit bambu ini.
Apa saja ikan yang tersangkut di jalannya akan menjadi penyambung hidup.
Sapu-sapu menjadi yang paling sering tersangkut di jala.
Maklum, sudah tidak banyak ikan endemik Ciliwung yang
Bisa ditangkap. Tidak hanya ikan, salah satu satwa ikon Ciliwung, kura-kura punggung lunak atau bulus juga dianggap terancam punah dan masuk daftar merah satwa dunia.
Bulus liar Ciliwung terakhir ditemukan pada 11 November 2011 silam.
Tanggal inilah selanjutnya yang rutin diperingati sebagai Hari Ciliwung.
Setelah dipotong dagingnya, ikan sapu-sapu tangkapan Iyul akan dijual ke pasar atau pengepul.
Rupiah per kilogram.
Sementara ikan tangkapan lain akan dibawa pulang untuk teman makan nasi.
Dapatnya ikan apa aja bang selama ini bang?
Oh, dapatnya banyakan ikan sapu-sapu kalau sekarang.
Kalau dulu ikan baung, ikan melem, ikan lempalung, mujair.
oke hari ini dapatnya yang selain sapu sapu apa bang
Dikit sekarang sih dapatnya.
Nah, ini namanya ikan baung nih.
Sekarang udah jarang, udah langka.
Paling ya ikan itu aja.
Sama ikan mujair kalau sekarang sih udah susah ikan putihnya.
Ini namanya ikan putih kalau dibilang ini.
Tidak cukup sekali Yul mengarung rakit untuk menjala ikan.
Dalam sehari bisa 3 sampai 5 kali.
Sampai embernya cukup pantas untuk menafkahi istri di rumah.
Bagi Iul, Ciliwung memang telah berubah.
Lebih keruh, lebih kotor, dan lebih sedikit ikan.
Namun cintanya kepada Ciliwung belum akan pudar.
Karena dari Ciliwung, Iyul bertahan hidup.
Yogi Tujuliarto, Egy Agung, Jakarta.